Selamat sore, Anda menyaksikan CNN Indonesia Chatroom bersama saya, Maggie Kalista. Dan hari
Sebenarnya adalah korelasi ataupun koneksi otak dan juga usus. Bagaimana stres dalam pikiran kita.
Memengaruhi kesehatan pencernaan Anda. Dan sebelum kita mengundang narasumber kami sore ini, kami juga
Sudah menyediakan hadiah-hadiah yang sangat menarik untuk teman-teman yang sudah menyaksikan dan juga.
Follow Instagram Promag_ID. Kita akan memilih 3 penanya terbaik dan akan mendapatkan
Merchandise dan juga voucher belanja dari Promag senilai Rp100.000. Kita akan
Tunggu pertanyaan menariknya. Silakan langsung saja ketik pertanyaan Anda dalam kolom chat. Akan
Kami pilih bersama untuk menanyakannya ke dokter dan juga narasumber kita sore ini. Oke, jika Anda pernah
Merasakan perut melilit ya saat stres ataupun cemas, Anda tidak sendirian. Ternyata sebenarnya
Sakit maag ini ataupun rasa cemas dan juga stres saling berkaitan dan juga dapat memperparah satu sama lain. Apa sebenarnya hubungan antara
Cara mengatasinya? Langsung saja kita undang dan juga mendapatkan pengetahuan untuk menjaga.
Kesehatan dan juga imunitas kita semua bersama dengan Dr. Kristia Avi Ardiani, Medical Doctor.
Kalbe Consumer Health, dan juga Brand Manager Promag Agusta Widi Hastuti. Kita akan undang bersama.
Ya, tentunya yang menarik dan bermanfaat untuk kita semua, dan kita akan membahas.
Dan juga menjawabnya supaya kesehatan kita semuanya terjaga. Selamat sore, Kak Tata.
Hai, sore. Halo, selamat sore dokter. Selamat sore. Bagaimana kabarnya? Sehat-sehat semuanya ya?
Sehat-sehat, Mbak Maggie gimana Mbak? Ya, sehat. Saya juga sehat. Tentunya saya ingin lebih sehat lagi nih dokter.
Nah, langsung saja ya Dokter Kristia, kita ingin menggali tema utama kita kali ini.
Koneksi otak dan juga usus ya. Ini sangat menarik sekali untuk kita gali bersama. Bagaimana sebenarnya
Stres dalam pikiran kita memengaruhi kesehatan pencernaan kita semua. Apalagi di era digital.
Semua serba cepat ya dokter, dan banyak sekali teman-teman di sekitar saya juga mengeluh sakit.
Maag. Sebenarnya dokter, apa itu sakit maag? Bentar ya, Mbak ya. Oke, oke. Oke, jadi kita mulai dari maag ya. Jadi maag itu
Sebenarnya bukan penyakit, melainkan dia adalah kumpulan gejala gitu ya. Jadi maag ini kalau di bahasa medisnya
Kita bilangnya dispepsia. Nah, dispepsia ini atau mah ini adalah kumpulan gejala di mana adanya
Perasaan tidak nyaman pada daerah ulu hati. Biasanya ditandai dengan nyeri di daerah ulu hati.
Dan bisa juga disertai dengan gejala-gejala lain seperti misalnya kembung atau perut terasa penuh atau bisa
Dibilang begah gitu ya. Terus bisa.
Ada mual, ada muntah.
Sering bersendawa. Nah, itu.
Termasuk gejala-gejala pada maag.
Dan Mas sendiri itu.
Pun bisa dibagi menjadi dua ya.
Jadi dispepsia ini ada yang fungsional.
Dan ada yang organik. Bedanya
Apa? Kalau organik itu dia
Ada kelainan di struktur anatominya.
Jadi memang setelah di
Di endoskopi gitu dia ada.
Kelainan struktur ataupun ada.
Perlukaan di mukosa di lambungnya.
Sedangkan kalau maag yang
Tidak ada kelainan struktur.
Nah, di antara dua tipe
Rumah ini itu didominasi.
Rumah yang fungsional ini.
Gejala maag itu penyebabnya adalah fungsional.
Atau tidak ada kerusakan.
Dari struktur lambungnya itu sendiri. Sedangkan
Yang organik gitu. Nah,
Penyebabnya atau faktor risikonya.
Terbesar adalah dari lifestyle gitu.
Itu sih penjelasannya.
70% ini sebenarnya fungsional, kita ingin
Membedakan lagi dokter, sebenarnya apa
Bedanya dengan GERD. Jadi kalau misalnya
Kita sering dengar, aduh aku ini ada.
GERD gitu loh. Jadi harus cepetan makan.
Sesuai dengan waktu gitu.
Apa sebenarnya bedanya ya?
Dengan GERD dan juga gejala.
Kalau GERD itu sendiri, jadi
GERD itu singkatannya dari gastro
Kalau GERD ini sudah penyakit ya.
Sudah penyakit gitu, di mana.
Ditandai dengan adanya reflux atau
Regurgitasi atau adanya
Aliran balik dari
Lambung naik ke kerongkongan.
Jadi kalau tadi maag itu dia
Pusatnya di lambung. Nah, kalau
GERD ini yang membedakan dia naik ke atas.
Jadi mengenai kerongkongan.
Si asam lambungnya itu. Nah, penyebabnya
Apa? Jadi antara kerongkongan
Kita dengan lambung kita itu ada yang
Atau katup esofagus. Nah,
Katup ini fungsinya ketika
Ada makanan masuk, terus masuk ke
Kerongkongan, dia akan membuka.
Makanan masuk lambung, dia menutup.
Fungsinya apa? Biar makanan yang
Sudah masuk ke lambung itu nggak akan naik ke atas lagi.
Nah, pada GERD ini
Ada terjadinya kelemahan otot-otot.
Dari si katup esofagus.
Ini sehingga dia kayak
Pintu yang kebuka nih. Jadi ini makanan yang sudah
Di lambung bisa naik ke atas lagi, menyebabkan
Reflux. Nah, asam yang
Naik itu dia akan mengiritasi.
Kongkongan. Nah, ini yang kita sebut
Dan kalau mau membedakan Oke.
Mungkin kalau dari gejala gitu ya, mungkin kan.
Yang nggak bisa bedain ya gitu.
GERD itu dia ada
Gejala yang khas.
Di GERD. Ada dua.
Nah, heartburn itu apa? Dari katanya
Dia heartburn. Jadi ada rasa
Seperti terbakar di dada. Jadi
Panas terbakar pada dada.
Yang itu nyeri, bahkan bisa.
Batuk atau keluhan sesak nafas.
Dan yang kedua adanya regurgitasi.
Yaitu tadi aliran balik.
Dari lambung naik ke atas ke kerongkongan.
Nah, itu biasanya pasien mengeluhkannya ada
Rasa asam atau pahit di mulut.
Nah, dua gejala ini sebenarnya
Yang membedakan antara maag.
Dan si GERD ini.
Gitu. Iya, jadi apalagi
Kalau misalnya anak muda dan juga.
Sekarang semuanya era digital.
Semuanya serba cepat sekali ya.
Dokter. Jadi generasi
Milenial ini banyak.
Sekali yang mempunyai gejala.
Maag seperti itu. Nah, apa saja
Faktor pemicu sakit maag, dokter?
Tadi kan di awal saya
Itu yang mendominasi ya. Nah,
Penyebabnya ini sebagian besar.
Adalah lifestyle. Nah, lifestyle itu
Apa? Ada banyak sekali. Pertama,
Dari kebiasaan merokok.
Dan alkohol. Nah,
Jadi ternyata rokok dan alkohol.
Itu dari penelitian dia bisa menyebabkan
Kelemahan si sphincter esofagus.
Itu tadi. Jadi menyebabkan
Naiknya asam lambung ke kerongkongan.
Apalagi alkohol. Kalau alkohol
Itu dia memang secara langsung.
Merusak mukosa lambung gitu.
Lalu juga dari berat badan. Jadi
Orang yang obesitas.
Atau kelebihan berat badan itu.
Cenderung lebih rentan untuk memiliki.
Keluhan gejala maag ataupun.
GERD ya, karena kan biasanya kalau
Di laki-laki itu kan cenderung
Perutnya pencit ya. Nah, itu kan.
Juga lemaknya tebal. Nah, itu tuh.
Dia akan meningkatkan tekanan.
Tekanan di dalam perut. Nah, itu akan
Menyebabkan asam lambung juga akan terdesak.
Naik ke atas. Jadi obesitas itu juga.
Pengaruh. Lalu juga dari
Segi makanan. Jadi makanan-makanan
Yang mungkin rasanya tajam.
Atau kuat, itu bisa.
Mengiritasi lambung dan juga
Bisa meningkatkan pengeluaran.
Asam lambung itu sendiri. Jadi misalnya
Makanan yang pedas atau yang
Asam atau mungkin.
Kafein seperti itu, yang bersoda.
Yang berlemak itu juga bisa. Lalu juga
Menyebabkan kenaikan asam lambung gitu.
Di sini kita bahasnya lebih ke
Nah, asal dari
Stresnya ini tapi bisa macam-macam gitu ya.
Jadi stres yang bisa menyebabkan
psikis atau emosional ini bisa dari
Pekerjaan misalnya, atau misalnya.
Dari sekolah, misalnya dengan keluarga.
Dengan tetangga, lingkungan pekerjaan.
Itu juga bisa menimbulkan.
Ya, sebelum kita membahas lebih lanjut
Terkait dengan bagaimana stres.
Bisa memicu gejala maag ini.
Kita juga ingin ke.
Ke Kak Tata terlebih dahulu ya. Kak Tata,
Anda juga menginisiasikan.
Chatroom bersama dengan Promag ini.
Kenapa Promag menargetkan
Usia muda untuk edukasi tentang sakit maag ini.
Tadi kita lihat ada lifestyle ya.
Lifestyle-nya generasi muda, milenial ini kan.
Banyak sekali yang tidak sehat.
Yang tadi dokter sudah sebutkan.
Misalnya anak-anak muda suka rokok, alkohol.
Ataupun makanan yang pedas.
Nah, kenapa Promag menargetkan
Usia muda, terutama milenial.
Untuk edukasi tentang sakit maag ini, Dok, Kak Tata?
Ya, thank you, Mbak Megi.
Suara saya terdengar jelas kan ya sebelumnya?
Terdengar sangat jelas, Kak Tata.
Ya, jadi mungkin seperti yang tadi
Udah dipaparkan juga oleh Dokter Avi.
Terus Mbak Meggy juga tadi sempat.
Mention ya, kenapa sih kita
Menargetkan ke anak muda gitu, Promah ya.
Karena jelas banget.
Di mana sakit maag ini penyebab utamanya
Adalah lifestyle gitu ya, lifestyle.
Gaya hidup, pasti teman-teman di sini juga.
Udah tahu lah. Mungkin kayak tadi saya juga.
Baca-baca tuh di komennya tuh.
Kayak stres kerjaan, terus
Meeting di jam
Makan siang gitu ya, sampai
Nggak sempat makan siang, jadinya.
Maagnya kambuh gitu ya, asam lambung naik.
Gitu. Terus memang.
Ya banyak ya lifestyle yang related.
Ke sakit maag. Terus kayak sekarang kan.
Gitu ya, Kak Megi. Jadi kayak
Ngantuk dikit ngopi, ngantuk dikit ngopi. Eh,
Ternyata itu kena ke asam lambungnya.
Gitu. Sama banyak.
Hal yang mereka kerjakan tanpa disadari.
Membuat mereka jadi.
Lupa makan, misalnya keasikan nge-game.
Terus keasikan nonton drakor.
Gitu ya. Atau mungkin.
Ya emang orang yang passionate banget kasihkan.
Kerja nih gitu, kayak tadi yang ada.
Bilang di komen apa namanya.
Belum sempat sarapan, belum sempat makan siang gitu.
Kesibukan itu yang menyebabkan asam lambung mereka naik.
Dan mereka lebih mungkin.
Terkena sakit maag dibanding.
Generasi-generasi yang usianya lebih.
Tua gitu. Karena usia
Anak muda ini kan usia-usia yang produktif banget ya.
Media, di mana
Kita harus sebagai
Market leader gitu ya, brand Promag yang sudah 50
Tahun dipercaya di Indonesia.
Kita juga punya tugas.
Nih, gimana sih kita mengedukasi
Generasi-generasi muda ini.
Supaya lebih aware gitu. Apa sih
Sakit maag, jangan-jangan mereka tuh.
Nggak tahu gitu sakit maag tuh kayak gimana sih gitu.
Mereka cuma tahu, oh, perut gue nggak enak.
Belum makan, that's it gitu. Padahal itu adalah
Suatu penyakit yang harus ditreat.
Kalau misalnya nggak di-treat dari sekarang.
Itu bisa semakin parah dan
Bisa berimpact bahkan sampai ke kematian.
Jadi kita bertugas.
Mengedukasi gitu ya sebagai market leader.
Antasid di Indonesia.
Wah, ini sangat informatif.
Sekali ya, Kak Tata. Langsung saja.
Kita ingin menggali lebih dalam terkait dengan
Gejala maag yang dipicu oleh stres ya dokter.
Sebenarnya bagaimana hubungannya?
Antara stres dan juga.
Gejala maag ini. Karena kalau misalnya
Kita tahu kalau misalnya kita tegang atau
Stres gitu ya. Wah, kayaknya.
Maagnya itu udah nggak enak gitu, dokter.
Bagaimana kita bisa tahu informasi?
Lebih lanjut terkait bagaimana kita meredakan.
Sakit atau gejala maag ini?
Oke, jadi hubungan.
Antara stres dan maag ya.
Jadi ada teori yang mengatakan
Jadi ini teori mengatakan
Bahwa ternyata otak kita.
Dan sistem pencernaan kita itu.
Ada komunikasi dua arah gitu ya.
Saling terhubung gitu ya.
Antara otak dan
Sistem pencernaan kita. Jadi misalnya kita
Stres itu tubuh kita kan.
Akan merespon dengan mengeluarkan
Salah satunya kortisol.
Dia bisa berdampak di saluran.
Nah, efek-efeknya antara lain.
Hormon kortisol ini dia bisa meningkatkan
Saluran pencernaan atau.
Pergerakan saluran pencernaan itu akan
Meningkat. Nah, ini yang menyebabkan
Kalau misalnya orang stres itu mungkin.
Ada keluhan kram perut atau
Ujian diare, nah itu ada.
Memang ada pengaruhnya.
Dari sekresi atau produksi asam lambung.
Dengan cara dia mengaktifkan.
Itu ada di lambung namanya histamin.
Nah, histamin ini dia berperan untuk memproduksi
Asam lambung. Makanya ada juga yang
Keluhannya kalau stres kok perutnya
Perih gitu. Kayaknya ini
Deh kayak gitu. Nah, itu juga.
Bisa memang menyebabkan peningkatan asam lambung.
Stres ini juga bisa menyebabkan
Perlambatan dari pengosongan lambung.
Perutnya terasa penuh.
Atau terasa kembung, atau
Terasa begah. Nah, itu juga pengaruh.
Memang ada hubungan.
Antara otak kita, yaitu
Sistem saraf pusat dengan
Sistem pencernaan kita, yaitu.
Saraf enterik ya, itu memang ada.
Beralih lagi ke Kak Tata nih ya.
Jadi apakah dari riset Promag sendiri
Banyak sekali anak-anak muda sekarang.
Yang mendapatkan gejala maag ini karena
Stres, Kak Tata?
Iya. Jadi memang kita kan rutin.
Melakukan research ya, Mbak Megi.
Tiap tahun gitu, dan kita track nih.
Apa aja sih yang menyebabkan sakit maag gitu?
Tinggi masih ditelat makan gitu. Tapi
Stres, itu tuh trennya cenderung naik.
Gitu. Jadi karena
Penyebab anxiety atau stres.
Itu yang berdampak ke asam lambung kita lihat.
Dari tahun ke tahun trennya naik gitu dan.
Memang mostly lebih banyak.
Itu di usia-usia muda.
Gitu ya. Pasti mungkin dari faktor
Pekerjaan, terus mungkin juga masalah ekonomi.
Gitu ya, apalagi kita semua.
Tahu juga kita sudah terdampak pandemi.
Ini sudah cukup lama ya.
Sudah 2 tahun gitu. Jadi
Banyak hal lah, banyak faktor yang
Menyebabkan orang bisa stres.
Dan juga berimpact ke asam lambung.
Dan gangguan kesehatan.
Pencernaan, khususnya di bagian lambung.
Itu memang ada datanya sih, Kak.
Iya, jadi bukan hanya
Anak-anak muda saja ya, seperti anak kecil.
Kalau misalnya mereka stres, apalagi 2 tahun.
Sudah dikurung di rumah, tiba-tiba.
Banyak anak-anak kecil juga sebelum.
Keluar rumah itu mereka stres sampai sakit.
Maag gitu ya, ada gejala maag.
Seperti itu ya, Kak Tata. Nah.
Kita juga ingin mengetahui, tadi kan kita
Sudah tahu bagaimana gejalanya dan
Bagaimana kita membedakannya?
Gejala maag dan juga GERD.
Dokter, obat apa yang bisa
Menyembuhkan gejala maag ini?
Oke, kalau dari
Obat ya. Jadi sebenarnya ada.
Beberapa macam obat yang gunanya
Adalah untuk menetralisir atau
Menurunkan produksi dari asam lambung.
Ini gitu. Pertama ada yang
Kita sebut antasida.
Antasida ini kerjanya dia
Menetralisir asam lambung. Tapi
Dia tidak mengurangi produksinya.
Antasida ini dia
Hitungan menit dia langsung menurunkan.
Gejala, tapi dia
Durasi aksinya juga paling
Singkat gitu. Jadi 2-3 jam.
Lalu ada juga yang kita sebut
Contohnya ada ranitidin, cimetidin,
Dia fungsinya untuk menekan.
Pengeluaran asam lambung itu. Nah,
Agak sedikit lebih lama daripada
Gitu ya. Tapi dia
Durasinya juga lebih lama. Jadi
Dia bisa bertahan 10 sampai
Nah, selanjutnya ada lagi obat
Proton pump inhibitor. Ini juga
Kerjanya mirip seperti H2 reseptor.
Jadi memang dia menekan produksi asam.
Yang kuat gitu. Dia efeknya
Bisa sampai 24 jam.
Jadi memang pemilihan terapi.
Ini juga tergantung dari gejala.
Pasien. Jadi memang kita
Harus sesuaikan per kasus.
Ya, tidak bisa disamaratakan.
jadi kita harus
Pemberian obat-obatan ini.
Ya, baik. Terima kasih, dokter.
Dan Kak Tata, kalau misalnya kita ingin tahu
Promag, ada varian apa saja dan
Apa keunggulan dari masing-masing.
Variannya dibandingkan produk.
Obat maag yang lain.
Ya, mungkin tadi.
Dokter Avi sudah menjelaskan.
Kategori-kategori obat maag ya.
Secara garis besar gitu ya.
Ada yang namanya antasida. Nah, kalau
Promag sendiri ini memang dikenal dengan
Golongan antasida gitu ya. Jadi kita
Obat bebas bisa dibeli.
Di warung, terus juga kita bisa.
Dibeli di apotik, bisa dibeli di toko.
Obat dan varian kita cukup lengkap.
Kalau tadi kami tanya varian-variannya.
Apa saja, mungkin teman-teman sudah paling
Tahu Promag tablet ya, yang kayak gini.
Ini kita sudah 50 tahun.
Ada di Indonesia gitu. Tapi
Proma juga terus berinovasi gitu ya.
Kak Megi ya, untuk masyarakat.
Indonesia. Jadi kita ada
Produk baru namanya Proma Cair gitu. Jadi
Pelumas cair ini apa sih?
Gitu bedanya dengan yang tablet.
Memang secara kandungan sama, sama-sama.
Antasida dan juga
Kita ada antasida yang
Sudah dimodifikasi oleh
Gitu ya. Ini.
Lebih ke preference aja, orang lebih
Suka pakai yang cair atau yang tablet gitu. Tapi
Yang cair ini rasanya memang.
Mint segar, sehingga kalau sakit.
Maag itu kan kita sering kali mual ya, mual.
Enek, pengen muntah gitu ya.
Nah, jangan khawatir karena
Rasanya segar, jadi nggak bikin.
Jadi semakin mual gitu, malah bisa.
Menghilangkan mualnya. Nah, terus
Untuk varian-varian lain kita juga ada yang
Double action. Tadi kalau kata
Penyakit GERD ya. Mungkin di sini juga saya
Lihat antusiasmenya terhadap penyakit GERD.
cukup tinggi nih Kak. Banyak yang nanya, apa sih
Bedanya gitu ya. Terus ngobatinnya pakai
Apa yang GERD. Nah, kita juga punya yang
Double action. Jadi kalau ditanya
Apa sih bedanya? Namanya dari
Namanya juga udah jelas gitu ya, double action.
Pasti kerjanya double, kerjanya lebih.
Baik dan lebih ganda. Jadi untuk
Teman-teman yang punya maagnya cenderung
Mengarah ke GERD, bisa pakai yang Proma Double Action.
Ini karena kandungannya juga.
Lebih superior nih. Ada.
Kalau tadi Dokter Afi sebutkan ada yang namanya
Gitu ya. Jadi selain antasida ada
Golongan yang lebih advance namanya H2 blocker.
Nah, dua blocker ini kerjanya
Produksi asam lambung gitu.
Jadi tidak hanya menetralkan asam lambung.
Ada di lambung saja, tapi juga.
Bisa menghambat produksinya sehingga lebih paten.
Obatnya. Jadi kalau teman-teman tanya
Apa sih yang lebih paten? Nah, ini yang double action.
Nah, selain itu kita juga punya.
Varian yang herbal. Jadi kalau teman-teman
Ringan gitu ya, kayak mahnya.
Ringan, masih kayaknya.
Masih bisa ditoleransi nih mahnya.
Segera diobati deh, itu pakai yang herbal.
Gitu. Dan lebih cenderung lebih
Safe juga. Jadi itu.
Apa namanya, varian-varian.
Dari Promah gitu ya, cukup banyak.
Ya, karena kita juga sudah 50 tahun ada.
Di Indonesia kami.
Iya, jadi varian-varian cukup banyak.
Pilihannya juga cukup banyak, ada yang herbal,
Ada juga yang double action yang seperti
Tadi kita lihat bersama.
Ya dokter, sebenarnya apakah dengan obat-obat
Seperti ini sakit atau
Gejala maag ini bisa sembuh dengan total?
Kembali lagi tadi di awal kan.
Penyebabnya untuk yang maag.
Tipe yang disfungsional.
Itu kan maag yang tipe fungsional.
Itu. Jadi karena perubahan.
Gaya hidup. Jadi sebenarnya untuk
Tata laksana atau pengobatan maag.
Dan GERD ini tidak bisa hanya dengan obat-obatan.
Tapi harus dari modifikasi.
Gaya hidup juga gitu. Jadi
Percuma aja kalau misalnya cuma minum obat.
Tapi dari gaya hidup.
Nggak dirubah, ya nggak.
Akan sembuh-sembuh gitu. Jadi
Memang harus diimbangi dengan.
Perubahan gaya hidup.
Di mana ini yang sulit sebenarnya ya.
Modifikasi gaya hidup itu kan.
Nggak mudah ya. Jadi memang.
Harus patuh pasiennya.
Untuk minum obat.
Dan juga untuk modifikasi gaya hidup.
Jadi kalau misalnya sudah sakit.
Ya tentunya harus minum obat. Tapi untuk
Mencegahnya, terutama kita harus.
Menjaga dan juga mengubah lifestyle.
Kita semua seperti itu. Tapi kalau sudah sakit ya.
Solusinya salah satunya.
Yang paling penting adalah minum obat juga ya.
Ataupun rasa cemas.
Dan kami juga sudah riset di
Beberapa jurnal mengatakan orang dengan
Gangguan kecemasan ini sebenarnya.
Lebih rentan mengalami gejala yang
Lebih parah, seperti gejala maag.
Yang tadi Anda
Sudah berikan, sebenarnya ada juga.
Gejala maag yang lebih harus kita
Perhatikan. Dan juga.
Kita sudah harus tahu bahwa kita sudah harus.
Lebih waspada dan juga sudah harus.
Mengkonsumsi obat-obat tersebut.
Bagaimana kita harus mengetahui?
Gejala apa, maag seperti apa.
Kita ini udah harus waspada. Wah.
Ini harus, saya sudah harus cepat-cepat.
Menjaga mas saya.
Dan juga harus minum obat. Seperti apa, dokter?
Jadi untuk gejala-gejala yang timbul itu
Dan harus konsultasi ke dokter adalah
Ketika gejala-gejala itu mulai.
Mengganggu aktivitas kita.
Sehari-hari gitu ya.
Mengganggu daily activity kita. Nah, itu.
Kita harus mulai serius nih.
Menanggapi. Jadi misalnya
Ketika kambuh, membuat.
Kita misalnya jadi nggak masuk sekolah.
Nggak masuk kerja.
Atau misalnya nggak bisa tidur. Nah, itu.
Kan sudah mengganggu kualitas hidup.
Nah, itu memang harus.
Dikonsultasikan ke dokter.
Harus didiagnosis, harus pemeriksaan.
Lebih lanjut. Ataupun misalnya
Gejala-gejala maag dengan adanya
Tanda bahaya atau alarm.
Sign. Jadi kita ada yang namanya tanda-tanda.
Bahaya. Itu apa misalnya?
Gejala ini muncul di atas
Usia 55 tahun.
Itu salah satu tanda bahaya. Kedua
Apa? Ada penurunan berat badan.
Yang signifikan. Padahal asupan
Makanan kita oke nih, tapi kok berat badannya
Turun terus ya. Nah, itu perlu diwaspadai juga.
Terus ketiga adanya
Anemia gitu ya. Mungkin dari pemeriksaan
Lab darah atau misalnya.
Dari tanda-tanda klinis tampak anemia.
Itu juga tanda-tanda bahaya.
Lalu adanya manifestasi
Perdarahan, misalnya BAB-nya
Kehitaman atau misalnya.
Muntah ada darahnya. Nah, itu juga.
Kita perlu waspada.
Atau gejala yang muntah-muntah.
Tapi yang berlebihan.
Sampai makan aja nggak bisa karena sedikit.
Dimasukin makanan sedikit langsung keluar.
Nah, itu juga kita perlu waspada.
Jadi alarm sign atau tanda-tanda
Bahaya ini tidak bisa kita sepelekan.
Karena bisa saja itu nggak cuma
Maag yang fungsional.
Atau yang tadi penyebabnya karena stres.
Lalu bisa juga memang ada.
Kerusakan di struktur organ.
Ya, ataupun sudah ada perlukaan di
organ lambung kita.
Nah, kalau misalnya sudah ada
Tanda-tanda bahaya seperti ini.
Kita semuanya sudah harus waspada dan harus.
Membeli obat-obat yang bisa.
Mendapatkan solusi untuk kita semua ya dok.
Apakah Anda juga bisa menjelaskan?
Ingredient apa saja yang penting harus.
Diperhatikan sewaktu kita membeli obat.
Karena kalau misalnya kita lihat anak-anak.
Zaman sekarang kalau misalnya beli obat.
Itu tidak melihat ingredientsnya.
Di belakang begitu ya.
Nah, dokter, apakah Anda bisa
Beritahu kami bagaimana kita melihat.
Ingredients apa saja yang penting yang harus
Kita perhatikan bersama?
Ya, oke. Kalau untuk
Lini pertama ya tadi.
Kandungan antasida. Nah, itu.
Itu aman dan itu memang.
Dia sebagai tata laksana awal ya.
Kalau yang punya penyakit.
Maag terus kambuh itu.
Lini pertama kita minum antasida.
Dulu karena dia onsetnya cepat.
Cepat meredakan gejala gitu.
Selain antasida ada juga tadi H2 blocker.
Jadi misalnya cimetidin, ranitidin
atau famotidin. Nah, itu
Biasanya pada orang-orang yang
Dengan antasida itu tidak membaik.
Itu terapi selanjutnya.
Itu bisa dikombinasikan dengan
Yang H2 blocker tadi itu. Tuh.
Karena kalau H2 blocker
Dia kan onsetnya lebih lama ya, durasinya lebih lama.
Jadi kalau digabungkan dengan antasida
Itu kan onset aksinya cepat.
Tapi durasi memberikan.
Rilisnya itu juga lebih lama gitu.
Nah, itu bisa kombinasi.
Dua itu. Atau
Kalau misalnya yang memang dia sudah
Ke arah GERD itu.
Dengan PPI, tapi itu pun juga.
Harus konsultasi ke dokter dulu ya, karena
Untuk mendiagnosis.
GERD itu kan
Selain dari gejala itu kan kita juga
Harus konsultasi, tidak bisa kayak.
Mendiagnosis diri sendiri kalau saya ini GERD gitu.
Nah, itu biasanya kalau GERD.
Bisa pakai PPI.
Kita juga ingin mengetahui ya kandungan apa.
Yang terdapat di Promag.
Yang bisa efektif meredakan.
Sakit maag dengan cepat, Kak Tata?
Yang ada di Proma tadi ya, seperti yang
Sudah dijelaskan, pastinya kita mengandung
Antasida, kenapa kita apa namanya?
Kenapa penting gitu ya? Karena
Sakit maag ini kan rasanya.
Nggak enak banget ya, rasanya nggak enak.
Bisa bikin orang tidak bisa beraktivitas.
Bisa bikin orang cranky atau marah-marah juga gitu ya.
Menyebabkan gangguan emosional atau
Atau tidak bisa beraktivitas gitu.
Makanya kita harus selesaikan dengan cepat.
Nah, antasida ini juga kerjanya tuh relatif
Cepat, Kak. Jadi dalam hitungan menit gitu ya.
Sampai 10 menit.
Ini sudah bisa menetralisir asam lambung.
Jadi kalau antasida di sini kita pakainya
Dan juga kita ada.
tambahan simetikon yang bisa mengurangi
Gas-gas di lambung.
Karena keluhan orang.
Sakit maag itu yang paling banyak itu adalah
Kembung gitu ya, yang paling tinggi kembung.
Kemudian rasa mual.
Dan rasa perih di ulu hati.
Gitu ya, itu yang harus.
Segera kita hilangkan dengan cara menetralisir.
Asam lambung tadi.
Gitu. Nah, kalau misalnya untuk yang promo cair dan
Promo tablet tadi mengandung antasida itu.
Tapi kalau yang untuk double action,
Ini ada kandungan H2 blockernya.
Famotidin gitu. Jadi kalau tadi
Itu ada apa aja? Ada famotidin,
Ada ranitidin, ada cimetidin.
Tapi dari ketiga itu.
Kalau boleh di-compare dengan jurnal.
Ilmiah, famotidin ini 7
Kali lipat lebih baik daripada.
Ranitidin dan 20 kali.
Lipat lebih baik dari cimetidine.
Jadi ketika memilih golongan
H2 blocker, kami sarankan juga pilihnya
Apalagi ini sudah dikombinasikan nih Kak.
Jadi antara famotidin dan antasida.
Jadi dia kerjanya
Cepat dari antasidanya.
Kerja obat di dalam tubuhnya lama dari.
Famotidinnya gitu. Jadi paket komplit.
Kalau yang ini, kalau yang double action.
Baik, terima kasih Kak Tata. Kami juga tahu.
Kalau sekarang memang banyak sekali orang.
Yang stres ya. Dan ini juga bisa.
Memicu gejala maag.
Nah, dari Kak Tata sendiri.
Campaign apa yang sedang dilakukan?
Oleh Promag di tahun ini.
Terutama untuk mengatasi sekarang kan.
Semuanya lagi trending ya mental health ini.
Seperti itu, Kak Tata.
Ya, kita melihat dari
Orang-orang banyak yang
Punya gangguan dari sisi
Mental health gitu ya, Kak. Terus juga
Yang mengarah ke asam lambung.
Dan kita tahu gitu ya.
Ketika sudah terkena.
Sakit maag atau asam lambung ini.
Kita lakukan research gitu, ternyata.
Mereka cenderung tadi menjadi
Ya rasanya nggak enak banget lah kalau misalnya.
Yang catchy gitu ya, supaya bisa menarik.
Anak muda, kita bikin.
Campaign Indonesia Bebas Ngegas.
Jadi apa sih Kak maksudnya bebas
ngegas gitu kan, pasti orang bertanya-tanya. Jadi
Ngegas di sini ada artiannya.
Ketika kita mengalami
Sakit asam lambung gitu ya Kak Megi.
Itu kan salah satu gejalanya.
Adalah banyak gas di dalam lambung.
Jadi banyak gas di dalam lambung.
Dan satu lagi maksud dari
Ngegasnya tuh ngegas suka marah-marah gitu.
Atau bad mood gitu. Jadi
Kan sekarang banyak ya orang Indonesia.
Ah, lu dikit-dikit ngegas lu, senggol bacok deh.
Kayak gitu gitu. Itu.
Salah satu faktor penyebabnya bisa jadi.
Jangan-jangan dia lagi kena sakit maag.
Kita pengen supaya masyarakat Indonesia.
Nih, terutama kaum-kaum muda.
Supaya bisa bebas dari ngegas.
Ini nih dengan cara minum.
Promag gitu, minum Promag untuk
Menetralisir gas di lambung, asam lambung.
Yang tinggi dan juga supaya.
Nggak cepet ngegas nih gitu di kantor.
Di rumah gitu. Banyak kan orang.
Yang udah stres di kantor marah-marah.
Di rumah ya Kak gitu, dibawa ke rumah gitu.
Kok jadi ngegas nih di rumah gitu.
Nah, jangan-jangan nih gara-gara
Pas lagi di kantornya.
Stres sehingga menyebabkan.
Asam lambung gitu dari campaign.
Promag. Iya, apalagi.
Di era pandemi seperti ini ya, banyak orang.
Yang mungkin stres gara-gara pandemi.
Bukan hanya di industri.
Media saja, di banyak industri-industri.
Lain ya seperti.
Gara-gara pandemi ini kita jadi
cranky, apalagi ada yang mood swing.
Juga. Jadi ini adalah campaign-nya.
Sangat catchy sekali ya, bebas.
Ngegas. Nah, kami juga ingin ingatkan.
Kembali dalam rangka campaign Promag.
Di IG Live kali ini kami juga sudah
Menyediakan hadiah-hadiah yang sangat menarik.
Untuk teman-teman yang sudah menyaksikan.
Dan juga follow Instagram Promag.
Garis bawah ID. Kita akan
Memilih tiga penanya terbaik.
Dan akan mendapatkan merchandise.
Dan juga voucher belanja senilai
Ribu rupiah dari Promag.
Ditunggu pertanyaan menariknya.
Kami sudah melihat banyak sekali pertanyaan.
Yang masuk. Nanti langsung saja.
Ketik pertanyaan Anda di kolom.
Komen, kolom chat, dan akan kami
Pilih bersama untuk menanyakannya.
Ke narasumber kita sore ini.
Kita juga ada pertanyaan lebih lanjut ya.
Untuk teman-teman yang mendapatkan voucher.
Ataupun ingin membeli Promag, di mana kita bisa
Beli Promag cair?
Ya, jadi Proma Cair udah banyak.
Banget, Kak, di minimarket terdekat.
gitu ya, itu ada minimarket.
biru dan minimarket merah gitu ya, itu sudah
Ada. Kemudian di apotek-apotek.
Terdekat di dekat rumah itu juga sudah.
Ada. Dan yang paling penting sekarang.
Digitalisasi. Ini juga kita sudah
Kalau mau dicari di sini.
Bisa dicari juga Promag cair.
Baik, nanti kita
Bisa langsung saja teman-teman yang
Punya gejala mood swing atau cranky.
Atau yang punya gas gitu ya, atau yang sakit.
Gejala maag, langsung saja bisa.
Semuanya dari jalur-jalur.
Yang sebelumnya sudah disebutkan oleh.
Dokter Afi, tentunya gangguan.
Stres dan juga maag ini juga bisa.
Memperparah satu sama lain ya. Tentunya kita
Juga harus mencegahnya. Bagaimana?
Pola hidup seperti apa?
Untuk bisa terhindar dari gejala maag?
Jadi kalau dari tadi faktor resiko Iya.
Yang sudah saya sebutkan di awal.
Itu jadi untuk pencegahannya pertama.
Kalau dari berat badan ya menjaga
Berat badan yang ideal gitu ya.
Tentunya dengan yang paling baik dengan.
Cara olahraga gitu, karena olahraga ini
Selain memang butuh olahraga.
Ini dia akan
Yang baik untuk meningkatkan mood kita.
Yang buat kita happy gitu. Jadi memang.
Selain olahraga untuk kesehatan.
Ini juga bagus untuk
Dan meningkatkan hormon-hormon yang membuat kita happy.
Jadi olahraga itu.
Penting. Lalu tadi
Pengaturan berat badan, lalu.
Hindari merokok, hindari minum.
Minuman beralkohol karena tadi dampaknya.
Memang dia bisa mengiritasi.
Lambung, meningkatkan asam lambung, dan juga
Yang bisa menyebabkan gejala.
GERD itu tadi. Lalu bisa juga
Dari pola makan. Pola makan.
Ini apa? Misalnya makan yang
Terlalu banyak. Nah, ini tuh sebenarnya.
Juga tidak disarankan ya. Jadi
Apalagi bagi penderita maag.
Penderita GERD itu lebih baik makan.
Yang sedikit-sedikit tapi sering, karena
Apa? Ketika lambung kita istirahat.
Ketika kita tidak makan.
Itu kan lambung kita istirahat ya.
Lalu kita makan nih dalam porsi banyak.
Itu berarti kan kita sebenarnya memforsir.
Atau memaksa lambung kita untuk
Bekerja lebih keras gitu ya. Nah, itu juga.
Nggak baik untuk lambung gitu. Itu akan
Kerusakan, lalu tadi sekresi asamnya.
Jadi meningkat. Jadi memang lebih baik.
Bagi penderita MAH dan GERD itu.
Makannya sedikit-sedikit namun.
Sering. Lalu juga.
Pola makan yang teratur.
Jangan telat makan. Nah, ini
Juga hubungannya dengan tadi.
Gut brain axis itu tadi.
Jadi ketika kita
Melewati jam makan kita, itu kan kita
Kadang ada rasa lapar, rasa.
Haus. Nah, itu sebenarnya adalah
Alarm dari tubuh kita kalau ini.
Kita butuh asupan nih gitu.
Nah, itu sinyal itu yang akan.
Diterima oleh lambung, dia akan memproduksi
Asam lambung. Jadi tanpa ada
Makanan yang masuk, lambung itu otomatis dia akan
Memproduksi asam lambung dalam kondisi
Perut kosong. Nah, itulah yang akan
Menyebabkan gejala maag tadi akan muncul.
Jadi memang kalau bisa jangan.
Makan yang teratur.
Lalu juga misalnya.
Tadi selain olahraga, lalu.
Mengatur berat badan, lalu pola makan.
Juga hindari makanan-makanan.
Pada orang yang maag lalu dia
Gejalanya itu dominan rasa
Kembung atau begah.
Atau perut terasa penuh. Nah, itu
Sebaiknya menghindari makanan-makanan yang
Berlemak gitu. Karena dari
Makronutrien yang kita konsumsi, misalnya.
Karbohidrat, lemak, dan protein.
Nah, lemak ini adalah makronutrien.
Yang paling lama untuk dicerna.
Di lambung gitu. Jadi kalau kita
Makan makanan yang berlemak itu makin
Lama tuh kerja lambung, makin lama.
Pengosongannya. Nah, itu juga bisa meningkatkan.
Gejala maag itu tadi.
Kalau misalnya gejala maagnya misalnya
Dominan itu hindari makanan makanan.
Yang rasanya tajam, misalnya.
Pedas atau kecut gitu.
Itu karena bisa mengiritasi lambung.
Dan juga men-trigger agar asam lambung.
Itu produksinya berlebihan.
Gitu. Tapi kalau misalnya dari makanan sendiri,
Itu memang sebenarnya kita tidak bisa.
Samaratakan antara pasien yang
Satu dengan yang lain gitu ya. Jadi
Memang ini sangat subjektif.
Gitu ya. Tapi kalau misalnya dari
keseluruhan pasien-pasien dengan
Gejala GERD dan maag itu memang
Makanan pedas dan asam itu yang
Gejala gitu atau memperparah gejala gitu.
Jadi memang baiknya dihindari.
Tapi kalau misalnya kayak ada kan yang
Kalau kopi gimana, dok? Kalau teh?
Dan yang lain. Nah, itu.
Subjektif, karena memang ada orang yang
Minum kopi nggak masalah kok gitu, tapi
Di orang lain ternyata mengiritasi.
Jadi memang bagi
Gejala maag, yang punya
Memang harus mengenali dari diri sendiri.
Apa sih yang men-trigger maag ini?
Kambuh kalau dari segi makanan.
Misalnya perih ya, berarti itu memang.
Tidak kuat kalau makan makanan yang pedas ya.
Berarti harus dihindari.
Seperti itu. Itu dari
Ya, benar sekali.
Itu adalah pertanyaan selanjutnya.
Kalau misalnya tadi kan dari pola makan ya.
Dokter. Nah, kalau dari stres
Ini sendiri bagaimana kita bisa
Mendapatkan pola hidup dan juga solusi.
Untuk menghindar ya dari.
Stres dan juga mental health.
Kita bisa lebih sehat lagi.
Seperti itu, dokter.
Oke, kalau dari stres.
Nggak bisa menghindari ya.
Stresor tekanan dari luar itu.
Kan memang di kita ada gitu ya.
Dan sumbernya banyak, bisa dari tadi
Pekerjaan, sosial dengan
Keluarga, dengan pasangan.
Lalu juga misalnya.
Kurang tidur itu juga bisa menyebabkan stres gitu.
Jadi memang kita tidak
Bisa menghindari stresor, tapi kita
Harus bisa mengelola atau mengendalikan.
Stresor tersebut. Gimana caranya?
Kalau misalnya kita dengan
Sharing atau misalnya mungkin.
Udah bicara nih sama dokter gitu.
Tapi tidak membantu.
Penurunan gejala itu.
Berarti ya kemungkinan kita perlu
Atau misalnya pun kita punya
Kegiatan-kegiatan yang kita senangi.
Lalu tadi dengan berolahraga, karena dengan
Berolahraga itu dia akan merilis tadi.
Hormon-hormon yang meningkatkan mood.
kita gitu. Jadi dia juga
Akan membantu untuk mencegah.
Kekambuhan itu gitu.
Baiknya kelola stres, memang kita
Tidak bisa menghindari, tapi kita
Bisa mengelola stres tersebut.
Mungkin kalau misalnya dari Kak Tata.
Ada tambahan untuk bagaimana
Kita jangan stres gitu ya, jangan ada.
Gejala maag gitu. Seperti apa nih, Kak Tata?
Seperti yang Dokter Avi bilang ya.
Stres pasti nggak bisa kita hindari.
Di mana-mana pasti banyak yang bikin stres.
Sekarang kayak di jalanan macet aja.
Dikit-dikit udah stres gitu. Ya.
Again, balik lagi gimana kita menghandle-nya.
Jangan takut juga kalau mau mau.
Konsultasi gitu ya, sekarang sudah.
Banyak sekali kayak aplikasi, terus.
Sarana untuk bisa kita.
Bisa mencurahkan isi hati dan chat misalnya.
Dengan psikiater gitu, karena
Dengan kita ke psikiater gitu ya.
Misalnya itu bukan berarti kita
Ada gangguan kejiwaan atau apa gitu ya.
Sekarang udah banyak banget tuh seminar mental.
Health gitu ya. Terus bagaimana kita mengelola
Dikelola aja sih, jangan jangan yang
berkepanjangan atau berlebihan gitu.
Iya, benar sekali.
Oke, terima kasih Kak Tata dan juga.
Dokter dan kita sudah memilih tiga.
Menurut kita juga ini sangat bermanfaat sekali.
Untuk teman-teman kita semua pada sore.
Hari ini. Ini yang pertama adalah.
Izin bertanya Kak, mitos-mitos.
Terkait penyakit maag apa saja?
Dan kebenarannya seperti apa?
Terima kasih. Mungkin langsung saja dari dokter.
Ini banyak sekali ya. Mungkin saya jelaskan.
Lebih lanjut pertanyaannya ini, mitos-mitos kan.
Banyak nih penyakit maag. Oh, kamu sakit.
Nah, itu kan banyak mitos-mitosnya tuh dokter.
Nah, sebenarnya kebenaran itu seperti
Tentang maag, apa ya mitos?
Kalau misalnya di sini kita
Teman-teman yang merasa kalau misalnya
Sakit maag itu mungkin gara-gara.
Makannya tidak teratur.
Atau ada yang bilang kamu nggak cocok.
Minum susu. Banyak ya.
Mitos-mitosnya. Tapi sebenarnya kebenarannya
Itu seperti apa, apa yang menjadi
Pemicu utama. Kalau misalnya tadi tema
Kita kan lebih ke stres ya sekarang.
Nah, bagaimana kita membedakannya? Oh,
Ini gara-gara kamu makan.
Tidak sesuai atau gara-gara.
Oke, jadi kalau
Penyebab maag itu sendiri memang multifaktorial.
Ya. Jadi memang penyebabnya itu bisa.
Macam-macam gitu. Kalau dari yang tadi.
Saya terangkan di awal, kalau dari
Segi pola makan ya memang berpengaruh.
Bisa gitu. Dari segi
Pola makan. Itu memang benar.
Waktu makan ataupun makan yang tidak
Teratur ataupun makan dalam porsi besar.
Itu memang bisa.
Menyebabkan maag ini kambuh.
Itu benar. Lalu.
Misalnya dari makanan.
Makanan yang pedas, asam.
Berlemak itu memang.
asam lambung naik. Tapi kembali lagi itu
Sangat subjektif. Jadi mungkin pada
Orang yang satu dengan yang lain.
Berbeda, tapi memang bisa.
Asam lambung. Lalu juga
Kalau dari rokok,
Memang benar, rokok itu juga bisa
Meningkatkan asam lambung karena
Zat dalam rokok seperti nikotin.
Itu dia dapat melemahkan.
Itu tadi, yaitu katup antara
Lambung dan kerongkongan yang mencegah.
Asam lambung naik. Nah, itu jadi memang.
Kalau rokok menyebabkan maag.
Bisa, itu memang benar gitu.
Baik, ini tadi mitos-mitos lebih ke.
Pemicunya ya, dokter. Nah, ini tadi.
Netizennya tanya lagi, lemon.
Katanya bisa menyembuhkan maag. Itu
Benar atau tidak?
Promag atau pakai lemon?
Jadi ini berarti masuknya
Ke herbal ya gitu.
Kalau herbal itu.
Untuk sementara ini.
Kita masih herbal itu sebagai
Terapi komplementer atau terapi.
Tambahan ya, jadi bukan terapi utama.
Kalau terapi utama kita tetap pada obat-obatan.
Tapi memang beberapa
Produk-produk herbal.
Yang diketahui kalau
Untuk meredakan gejala maag ya.
Itu bisa ada jahe.
Itu memang ada.
Jurnalnya dan itu memang membantu.
Untuk meredakan gejala maag. Tapi kembali lagi,
Ini juga cocok-cocokan gitu.
Jadi mungkin pada orang lain malah nggak cocok.
Malah memperberat gejala ya, berarti.
Jangan dilakukan gitu. Jadi memang
Ada orang yang saya kalau minum madu.
Enakan kok gitu ya, nggak apa-apa.
Minum aja nggak masalah gitu, asal
Terapi awalnya juga tidak.
Dari Kak Tata juga ada.
Yang herbal ya.
Dari produk Promag sendiri. Nah, itu.
Ingredientsnya itu apa, lemon atau bukan nih?
Boleh tahu gak ya kalau yang herbal itu? Jadi memang
Ingredientsnya apa yang dari Promag?
Ya, tadi mungkin aku menambahkan sedikit.
Tentang lemon ya Kak. Memang kan banyak
Mitosnya lemon ini kan asem.
Kok katanya bisa bagus untuk
lambung gitu. Jadi sebetulnya
Lemon itu kandungannya lebih cenderung ke basa gitu.
Jadi tapi kalau misalnya ditanya
Lemon bisa menyembuhkan sakit maag atau enggak.
Ya bukan menyembuhkan ya, karena
Lemon ini kan bukan obat ya. Mungkin.
Kayak tadi Dokter Afi bilang sebagai terapi.
Pendamping atau maintenance gitu ya. Mungkin.
Ya, infused water gitu dibuat dalam.
bentuk infused water itu nggak masalah gitu.
Tapi kalau misalnya ketika udah
Sakit, ya pasti harus dengan obat.
Gitu, karena kita juga nggak tahu ya.
Dosis lemonnya seberapa banyak lemon yang harus
Diperes gitu kan, atau
Jumlah potongannya, airnya.
Itu kan semua berbicara.
Tentang dosis gitu. Jadi ketika sudah
Sakit, lebih baik minum yang pasti-pasti.
Gitu. Dan kalau tadi ngomongin yang
Herbal, ini kita ada Proma Herbal.
Bentuknya saset seperti ini. Kandungannya ada
Bahan herbal gitu. Jadi
Bahan herbal itu ada apa aja?
Royal jelly tentunya, ada kunyit.
Jahe merah, terus kita ada juga.
Terus kita ada ananas, ada
Daun mint juga gitu. Dan ini
Buat sedemikian rupa.
Gitu ya. Jadi ekstrak-ekstraknya.
Ini sesuai dengan dosis dan takaran.
Untuk gangguan lambung atau
Maag-maag yang masih ringan, relatif lebih
Ringan gitu. Jadi kalau tadi
Mau coba pengobatan alternatif gitu ya.
Atau yang lebih ke arah herbal.
Itu juga bisa ditemukan.
Proma Herbal ini ada di minimarket.
Dan supermarket atau apotek terdekat juga, Kak.
Baik, ini ada.
Mitos satu lagi tambahan.
Dari Mbak Maya.
Puasa seperti itu juga bisa memicu.
Gejala maag. Nah, apakah
Ini mitos atau benar, dokter?
Jadi puasa itu.
Kan berarti kita mengistirahatkan.
Sebenarnya kalau dibilang memicu,
Enggak juga. Buktinya orang-orang
Yang punya maag, punya GERD.
Melakukan puasa itu.
Juga nggak masalah.
Buktinya lagi bahwa kalau
Memang kan ada obat-obatan.
Ya. Asal obatnya diminum.
Jadi saat sahur sama.
Saat buka puasa itu sebenarnya.
Dia tidak akan memperparah.
Gejala dari maag itu sendiri.
Jadi dan puasa itu.
Sebenarnya baik gitu, karena kalau kita nggak puasa.
Kan itu tadi kita kembali ke diet yang nggak baik.
Itu kan kita makan makanan yang enggak.
Sehat, yang berminyak, yang pedes, yang
Kopi, yang asem.
Yang berlemak gitu kan. Saat kita
Puasa kan kita nggak makan itu kan.
Jadi memang sebenarnya malah itu.
Bagus. Jadi sebenarnya puasa itu
Nggak masalah, dia tidak akan
Gejala maag asal.
Tadi kita misalnya bukanya.
Juga makanannya yang benar.
Jadi nggak terus buka dengan makanan yang
Porsi besar, berlemak, atau
Lalu juga apa?
Kita minum obatnya sesuai.
Dosis gitu ya saat kita.
Sahur, saat kita buka, kita minum.
Obat gitu, nggak masalah. Jadi puasa.
Boleh aja dilakukan, tidak ada.
Ataupun menyebabkan maag itu.
Semakin parah gitu, enggak. Asal kita
Melakukannya dengan benar.
Terjawab ya, jadi sudah jelas.
Teman-teman. Dan terima kasih pertanyaan.
Tadi dari ticker trick dan.
Selanjutnya kami juga mendapatkan pertanyaan.
Apakah penyakit maag merupakan
Silakan dokter. Apakah
Ini faktor keturunan atau bukan?
Ya kalau Mas sendiri dia dia.
Bukan faktor keturunan ya gitu.
Jadi kalau maag ini memang dia
Ada pemicunya. Tadi.
Bisa dari gaya hidup, bisa dari
Pola makan, bisa dari
Stres, nah itu dia bisa menimbulkan.
Tapi kalau keturunan enggak.
Jadi bukan dari DNA ataupun keturunan.
Ya, itu lebih ke pola hidup.
Dan juga tadi stres begitu ya.
Dan juga mungkin makanan Anda tidak cocok.
Dengan yang harus dikonsumsi seperti itu.
Oke, nah kita langsung saja.
Ke pertanyaan selanjutnya.
Ini dari Darmawan.
Dokter, apakah penderita obesitas
Bisa juga mengalami penyakit maag?
Oke, ini tadi udah dibahas.
Di awal ya. Jadi sebenarnya obesitas itu memang
Faktor resiko dari maag dan GERD itu sendiri gitu.
Boleh jelaskan ulang, pada orang yang
Obesitas, kelebihan berat badan itu.
Kan cenderungnya perutnya buncit ya.
Lalu kan dia lemaknya
Tebal gitu. Nah,
Kondisi itu dia akan menekan.
Organ-organ di dalam perut. Kalau kita
Bilang bahasa medisnya tekanan.
intraabdomen atau tekanan di dalam perut.
Itu akan meningkat. Nah, tekanan yang
Meningkat ini dia bisa mendesak lambung.
Nah, saat mendesak lambung, dia
juga memicu asam lambung itu reflux.
Tadi naik ke atas. Jadi memang
Pada penelitian juga orang-orang.
Dengan obesitas atau kelebihan berat badan.
Itu memang rentan untuk.
Terkena maag dan GERD. Makanya salah
Satu terapi atau salah satu.
Dari maag atau GERD itu tadi.
Pengaturan berat badan. Jadi berat badan yang
Ideal dengan cara berolahraga.
Dibuktikan gitu dengan kita.
Menurunkan berat badan, punya berat badan yang ideal.
Tidak kelebihan berat badan.
Itu juga gejala maagnya itu akan
Nah, mungkin dari Mbak Tata ada tambahan.
Lain terkait dengan
Memang banyak sekali ya milenial.
Kalau misalnya kita makan tidak teratur.
Dan juga makan kan kadang-kadang fast food.
Juga ya, seperti itu, Mbak Tata.
Mungkin apa saja ataupun.
Ada obat-obat yang bisa kita konsumsi.
Seperti itu supaya lebih sehat maag kita?
Memang benar ya tadi.
Zaman sekarang tuh sering mukbang tuh, Kak.
Makan dalam porsi banyak gitu ya.
Ngevlog gitu terus atau misalnya.
Udah porsinya banyak, pedes.
Pula gitu ya. Nah, itu.
Terus makan ada juga.
Misalnya lomba cepet-cepetan makan gitu.
Nah, itu sebaiknya dihindari gitu ya.
Karena itu semua adalah faktor.
Pemicu sakit maag, di mana
Lambung kita kan juga pasti kaget ya.
Dikasih tadinya kosong banget.
Terus dikasih makanan.
Banyak banget gitu, termasuk mungkin makan.
Makan makanan seperti yang.
All you can eat gitu ya. Mungkin itu.
Bukannya tidak boleh gitu, tapi lebih baik.
Diberikan jeda, terus.
Juga tidak langsung terburu-buru dalam porsi.
Banyak. Jadi bukan berarti kalau kita mau
Makan all you can eat, sebelumnya nggak usah makan dulu nih.
Dari pagi gitu ya. Mungkin dokter.
Avi juga mungkin.
Bisa menambahkan juga nanti ya kalau
Tidak teratur gitu ya, tidak teratur.
Di sini bukan berarti hanya
Oh, harusnya makan jam 12, tapi
Kita jadi makan jam 2 nih, jadinya.
Lemah, bukan berarti itu saja, tapi
Porsinya sedikit, terus tiba-tiba jadi banyak.
terus tiba-tiba jadi sedikit lagi, itu juga.
Masuk dalam kategori makan yang tidak teratur.
Dan itu berpotensi.
Menimbulkan sakit maag dan yang pasti.
Tadi kalau ditanya obatnya apa, ya pasti.
Romah ya. Kita
Ada yang varian baru nih yang Proma cair botol.
Mungkin tadi ada teman-teman yang belum join waktu.
Sesi saya menjelaskan produk ini.
Jadi ini lebih.
Cepat kerjanya dalam.
Hitungan menit bisa menetralkan asam lambung.
Dan ini rasanya.
Juga mintnya segar, sehingga.
Tidak menyebabkan mual.
Kak Tata, kalau misalnya yang herbal tadi ya.
Yang rumah, apakah itu bisa
Dikonsumsi setiap hari untuk
Seperti lebih langkah preventif atau
Harus nanti sudah.
Ada gejala baru kita mengkonsumsi yang.
Ya, yang herbal ini ya. Jadi ini karena
Kandungannya juga herbal dan relatif.
Lebih aman. Ini bisa dipakai untuk
Maintenance gitu ya. Bahkan
Banyak orang juga yang pakai ini dicampur.
Ke air hangat atau ke teh hangat gitu.
Stres gitu ya, butuh.
sendiri gitu. Misalnya kita
Ya, take your time, terus sambil
Ambil air hangat di.
Dikasih Proma Herbal ini.
Terus bisa sambil enjoying.
Itu juga boleh. Tapi memang kita
Sarankan penggunaan ini maksimal 4 minggu.
Gitu. Jadi tidak boleh.
Dipakai sampai berbulan-bulan gitu.
Mungkin 4 minggu terus.
Boleh di stop dulu dan boleh.
Baik, terima kasih Kak Tata.
Mungkin ini pertanyaan terakhir ya dari kita.
Dokter, imbauan dan juga
Pesan-pesan untuk kita semua, bagaimana kita
Bisa menjaga maag kita.
brain kita, otak kita, dan juga
Maag itu memang bisa.
Sebaliknya, karena memang ada hubungan antara
Otak kita dan sistem pencernaan kita.
Jadi menjaga mental yang sehat itu.
Kita juga menjaga sistem pencernaan yang sehat.
Gitu. Gimana caranya tadi?
Karena penyebab tersering dari maag.
Fungsional gitu ya, seperti.
Lifestyle gitu, ya baiknya kita
Memodifikasi itu semua gitu. Memang.
Tidak mudah, butuh proses. Tapi
Alangkah baiknya dimulai.
Dari awal dibandingkan nanti kita sudah
Sakit yang lebih parah gitu.
Misalnya udah sampai kena GERD. Karena
Kalau udah kena GERD itu dia
Maintenance-nya akan
Lebih panjang pengobatannya itu.
Bulanan batanya gitu. Jadi
Lebih baik mencegah daripada mengobati.
Baik, terima kasih dokter.
Dari Kak Tata mungkin ada pesan-pesan.
Untuk kita semua?
Ya, mungkin sedikit menambahkan gitu ya.
Jadi kalau ada yang bilang
Mitos lambung adalah
Otak kedua gitu ya, Kak.
Bukan mitos ya, apa ya, peribahasa.
Itu juga bisa.
Dibilang benar gitu ya, karena ya ini.
Kaitannya kalau kita stres pasti.
Efeknya ke lambung gitu ya. Ya mungkin.
Lambung dan juga.
Sistem pencernaan bawah ya, karena tadi.
dokter juga bilang bisa jadi impact-nya.
Selain ke asam lambung bisa jadi diare.
Gitu. Orang yang stres dikit-dikit.
Ke belakang gitu ya. Tapi di sini
Kan kita lagi bahasnya dalam konteks.
Sakit maag dan asam lambung. Jadi
Kelola stres dengan baik gitu ya.
Tapi kalau udah sakit mah juga.
Jangan dibiarkan, kita harus aware.
Sebelum perihnya makin parah gitu ya.
Jadi kita ada slogan juga.
Nih, Kak. Sebelum perih jadi parah.
Aware dan obati dengan obat yang
Yang diproduksi oleh perusahaan yang
Terkenal juga dan.
Sudah terkenal dan juga sudah.
Perusahaan yang lebih jelas gitu ya.
Di Indonesia, yaitu kita dari
Kalbe Farma. Jadi boleh.
Di stok nih Promagnya nih, mau Promag yang
Herbal, mau Proma yang cair, mau yang tablet.
Terserah teman-teman, lebih ke preferensi.
Lebih suka yang varian apa?
Baik, ini #bebas.
Ngegas seperti itu ya.
Terima kasih narasumber kita pada
Sore ini memang pasien yang mempunyai
Sebenarnya memiliki tingkat kecemasan dan juga.
Depresi yang lebih tinggi dibandingkan.
Pasien-pasien yang tidak mengalaminya.
Dan pada saat yang sama,
Stres dan juga kecemasan membuat
Gejala maag semakin parah.
Dan untuk menghapus siklus.
Tanpa air ini, Anda tentu perlu
Mengelola keduanya sekaligus dengan cara-cara.
Yang sudah kita bahas pada.
Manager Promag, Agusta Widihasuti.
Terima kasih, semoga ketemu lagi.
Dengan narasumber kita di lain waktu.
Ya.
Terima kasih semuanya.
Semoga pembahasan sore ini bisa.
Memperluas ya pengetahuan terkait dengan
Bagaimana stres dalam pikiran kita.
Pencernaan dan berbagai cara untuk
Mencegahnya. CNN Indonesia Chatroom.
Akan kembali dengan tema menarik lainnya.
Terima kasih dan sampai jumpa.